Warga di Yogyakarta dan Surakarta memang sangat mengenal nasi kucing. Kalau mau makan lengkap.
Dengan segala lauk tradisional bisa didapat dalam satu porsi. Jadi nasi kucing nggak ada kucingnya.
Kan? Inilah yang namanya nasi kucing. Nasi kucing ini biasa ditemui di angkringan-angkringan di
Yogyakarta. Ada beberapa jenis nasi kucing di Yogyakarta, misalnya di angkringan ini ada nasi.
Kucing teri, ada nasi kucing tempe, dan juga nasi kucing sambal. Setiap orang bebas untuk mengonsumsi.
Berapapun nasi kucing yang diinginkannya. Saya biasanya kalau di angkringan bisa makan lebih.
Dari satu porsi dan tentu saja minum dengan minuman kesukaan saya. Pak, teh jahe satu. Minta sendok.
Pak. Sarino adalah penjual nasi kucing yang sudah berjualan lebih dari 3 dekade. Baginya, nasi
Kucing adalah makanan wajib dan harus ada.
Di setiap angkringan. Ya, karena kalau angkringan Jogja ini identik dengan nasi kucing.
Kalau nggak ada nasi kuningnya itu ya bukan angkringan. Nggak cuma dijajakan di pedagang kaki
Lima, nasi kucing kini juga hadir di kedai masa kini. Meski menyajikan beragam lauk lain, sejumlah
Lauk yang biasa dihidangkan oleh pedagang kaki lima tetap dipertahankan. Kami mengangkat dan mempertahankan budaya kuliner.
Orang Jawa zaman dulu dan masih memang masih sampai sekarang itu masih menjadi.

Sejak era 1970-an. Nasi kucing berasal dari budaya kerajaan.
masih masih banyak tandafah yang dieram kembali ke atas di indonesia tadi pada tahun sembilan puluh kalau jikan
Atau jatah makannya adalah dengan nasi tempelangan.
Nasi tempelang itu adalah bentuk bungkus seperti nasi kucing.
Isinya adalah nasi sedikit, kemudian oseng tempe yang sekarang di.
Atau sambal goreng tempe yang seperti saya diikuti.
Kemudian sering soun, sering tempe dan sebagainya.
Meski mempunyai akar budaya Mataram, menurut Sumartoyo,
Istilah nasi kucing lahir dari masyarakat.
Sekitar satu dekade sejak munculnya angkringan, terutama di Yogyakarta. Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.